Dan untuk mengetahui situasi terkini di kawasan Puncak Bogor, sudah terhubung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela.
Bella, selamat siang. Bagaimana dengan di sana kondisi arus lalu lintas? Apakah sudah diberlakukan buka tutup atau sudah ramai begitu di sana, Bella?
Ya, selamat siang Lia. Betul sekali memang kalau misalnya kita bicara soal kawasan Puncak Bogor ini memang selalu menjadi destinasi utama untuk liburan.
Saat periode liburan anak sekolah begitu. Seperti sekarang, seperti periode Natal dan Tahun Baru ini, memang kalau misalnya kita melihat.
Pemerintah sudah tidak lagi melakukan pembatasan mobilitas masyarakat yang akan melakukan perjalanan jauh ataupun keluar kota.
Nah, Anda bisa melihat di belakang saya ini, keluar dari pintu tol dan masuk ke area puncak ini sudah terlihat adanya kepadatan ataupun kemacetan.
Dari mayoritas ini kendaraan beroda 2 dan juga beroda 4 ini dengan kota asal dari Jakarta begitu.
Dan memang pemerintah juga sudah tidak lagi melakukan pembatasan ataupun pengecekan kesehatan seperti tahun-tahun sebelumnya saat masih diberlakukannya PPKM.
Dan juga masih tingginya angka positif COVID-19. Nah, saat ini memang kalau misalnya kita melihat di kawasan Puncak ini banyak sekali destinasi wisata.
Yang menjadi tempat ataupun tempat hiburan untuk masyarakat yang akan menghabiskan waktu bersama dengan keluarga.
Namun memang di depan tempat saya melaporkan saat ini ataupun ada di Posko Gadog ini.
Ada juga posko keamanan untuk pihak kepolisian mengamankan dan juga membantu masyarakat agar tidak adanya kecelakaan.
Ataupun mengantisipasi nantinya akan ada lonjakan volume kendaraan akan naik ke arah puncak.
Di mana rekayasa lalu lintas juga akan diterapkan seperti biasanya, yaitu adanya sistem ganjil genap dan juga nantinya ada pemberlakuan sistem one way.
Namun kedua sistem ini akan dilakukan secara situasional, melihat dengan keadaan ataupun volume kendaraan yang nantinya apakah nanti akan melonjak.
Yang pertama akan dilakukan adalah sistem ganjil genap.
Apabila tidak bisa mengurai kemacetan yang terjadi di area puncak ini, akan diberlakukannya sistem one way dan nanti pada puncaknya yaitu pada Natal tanggal 24-25 ini akan ditutup dan akan dibuka kembali.
Dan itu durasinya masih mengikuti dengan keadaan yang nantinya terjadi saat puncak Natal dan juga nanti pada tahun baru itu tanggal 29.
Di mana pihak dari Kasat Lantas Polres Bogor juga menghimbau kepada masyarakat ataupun wisatawan.
Yang akan melakukan perjalanan rekreasi ke arah puncak ini diimbau untuk tetap menjaga kesehatan dari kesehatan mobil ataupun kendaraan.
Yang kedua adalah kesehatan dari diri sendiri dan juga drivernya.
Dan yang paling penting, jangan lupa isi BBM. Karena kalau misalnya macet dan nanti ada tutup one way, buka tutup nantinya pasti akan menghabiskan bahan bakar begitu, dan nantinya akan terjadinya kemacetan apabila nanti adanya mati mesin ataupun mogok di tengah-tengah jalan.
Baik Bella, di sejumlah daerah di tanah air
Untuk prediksi cuaca diperkirakan masih akan di sejumlah terjadi cuaca ekstrim.
Bagaimana dengan di puncak sendiri dan bagaimana antisipasi petugas di sana terkait dengan cuaca?
Ya, betul sekali Lia, memang kalau misalnya kita melihat cuaca Puncak saat ini memang terlihat mendung.
Tapi tadi pagi saya sampai di sini memang terlihat sudah gerimis begitu, dan pihak dari kepolisian dan juga BMKG menghimbau kepada masyarakat yang akan melakukan perjalanan ataupun wisata.
Ke kawasan Puncak Bogor ini dihimbau untuk tetap menjaga keamanan dan kesehatan.
Di mana memang kawasan ini juga dekat dengan kawasan Cianjur yang kemarin sempat terjadi adanya bencana, dan dihimbau kepada masyarakat agar terus mengantisipasi kesehatan dan juga keamanan saat melakukan rekreasi dan juga wisata.
Di mana ada juga posko-posko keamanan di tempat saya ini, yaitu posko di Pos Gadog.
Ada juga fasilitas yang disediakan seperti fasilitas peristirahatan dan disediakan ada juga wifi, ada juga tempat alat ataupun mesin pijat.
Begitu bagi driver ataupun pengemudi yang sudah capek kelelahan sebelum menuju Jakarta ataupun kota asalnya bisa mampir dulu untuk beristirahat, dan juga ada posko laktasi dan juga posko kesehatan.
Begitu, dan memang pihak dari kepolisian dan juga pemerintah menghimbau dan juga membantu masyarakat agar menjalani ataupun menjalankan liburan periode Natal dan Tahun Baru ini lebih aman dan nyaman.
Karena sudah tidak ada lagi pembatasan pergerakan ataupun mobilitas selama periode Natal dan Tahun Baru 2020.
Ya baik, terima kasih Bella Mulahela, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.